Sosok Harvino, co-pilot Lion Air JT610 PKLQP yang jatuh.
Meninggalkan cerita tersendiri di memori rekannya.
Bahkan Limbong mengunggah vlog terakhir bersama Arvino saat di dalam kokpit.
Pagi ini kita akan terbang ke Malang sama Mas Sarpino.
Pagi ini terbang ke Malang.
Dan pagi yang cerah.
Dan cuaca yang cerah juga.
Inilah percakapan Limbong dan Harvino di balik kemudi dalam kokpit pesawat.
Vlog berdurasi 9 menit ini diunggah Kapten Edward Ferry Limbong di akun YouTube miliknya.
Pilot senior Lion Air ini aktif di YouTube.
Sebagai vlogger yang memiliki 119.000 subscriber.
Harvino yang saat itu menjadi kopilot dari Kapten Limbong.
Adalah salah satu korban dari pesawat Lion Air JT610 PKLQP di Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Kapten Limbong mengunggah vlog bersama Harvino ini pada Senin 29 Oktober 2018.
Atau tepat di hari jatuhnya pesawat Lion Air PKLQP.
Momen yang terekam di vlog berjudul.
Adalah penerbangan terakhir Limbong bersama Harvino.
Dan telah disaksikan lebih dari 700 ribu kali di laman YouTube.
Dalam laman YouTube-nya itu,
Kapten Limbong menyebut.
Jika pada tanggal 29 Oktober lalu.
Kopilot Harvino harusnya menerbangkan pesawat rute Jakarta-Malang.
Dengan nomor penerbangan JT8.
Diganti dengan rute Pangkal Pinang JT 611.
Yang ternyata menjadi penerbangan terakhir Harvindo.
Kapten Limo mengatakan jika video tersebut direkam 3 atau 4 bulan lalu.
Saat dia dan Harvino menerbangkan Lion Air rute Jakarta-Malang.
Pernah beberapa kali bertemu dengan Harvino.
Termasuk terbang sebanyak 4 kali bersamanya.
Dalam vlognya ini,
Berhasil take off dan landing dengan selamat.